Aku benar-benar minta maaf.
Aku bisa melukaimu seperti ini.
Aku bermimpi bertemu denganmu, Nyai.
Dan di sungai itu kamulah penunggunya.
Kamu berusaha menarik aku ke dalam.
Aku melawan, aku meronta.
tapi aku tidak bisa
Tapi pada saat aku melawan,
Banyak sekali.
Rumahmu sudah dekat.
Tapi sebelum kamu pulang,
Kamu harus mandi dulu di sungai.
Agar kamu terlihat lagi oleh bangsa manusia.
Baik, Bunda Ratu.
Terima kasih banyak.
Manakah jalan yang menuju sungai?
Oh iya, aku lupa.
Untuk bisa dilihat oleh bangsa manusia lagi.
Aku harus mandi dulu di sungai.
Kenapa Yei punya muka itu rasanya cemas sekali?

Tidak sebaiknya kita kembali ke perkemahan saja, Tuan?
Bagaimana jika ramalan Malampir itu benar?
Bahwa hari ini adalah hari yang buruk untuk Tuan berburu.
Kiai masih percaya dengan ramalan itu?
Eik tidak percaya sama ramalan itu.
Itu tahayul.
Sudahlah, sekarang kita pergi saja.
Kita dapatkan binatang buruan itu.

Apa yang Nyai lakukan?
Tuan, dia itu siluman, Tuan.
Sungguh aku pernah melihat dia dalam mimpiku.
Yei sudah gila.
Nyai terluka, Nyai.
Alang Kibar, sekarang dia lihat mana mungkin siluman bisa terluka.
Gara-gara Yei, Nyai bisa terbunuh.
Nyai, aku benar-benar minta maaf.
Sudah, sekarang Yai antar Nyai ke perkemahan.
Sembuhkan luka dia.
Tunggu sebentar.
Ada rusa sedang makan. Tolong, tenang, tenang, tenang, tenang.
Tidak mau mati. Tenang, Tuan. Digigit ular. Tenang, Tuan. Tenang, Tuan.
Kami akan mencoba untuk mengeluarkan racun dari kaki Tuan. Cepat, cepat, cepat. Tunggu.
Aku sengaja mengikuti kalian karena firasatku mengatakan Tuan Belanda ini akan celaka.
Terima kasih. Ye telah selamatkan.
Pukulan Sembara cukup keras.
Kakang. Sampai menimbulkan luka lebam yang cukup parah.
Kenapa anak itu menjadi begitu kasar?
Setauku, Sembara adalah anak yang sopan dan lemah lembut.
Bisa jadi karena kekuatan Mak Lampir yang masuk ke dalam tubuh Sembara. Itulah sebabnya.
hai ya allah
hai kalau benar itu terjadi

Benar itu.
Terjadi, berarti apa yang aku cemaskan selama ini?
Akhirnya terjadi.
Sifat jahat.

Mulai mempengaruhi Sembara.
Kang, kita harus segera bertindak.
Aku tidak mau Sembara menjadi korban kekuatan jahat dari Mak.

Kiai.
Ageng Jembar Jumantoro dan para pinisepuh dari Padepokan Sonokeling pasti bisa membantu Kakang.
Biar.
Biarkan Lindu aja istirahat. Ya, Kakang.
Basir.

Enggak, Guru. Enggak.
Aku cuma mau melihat keadaannya Lindu Aji saja.
Ya sudah, kamu temani Lindu Aji.
Sun guru, Nyai.
Tahan sedikit lagi.
Aku benar-benar minta maaf.
Aku bisa melukaimu seperti ini.
Aku bermimpi bertemu denganmu, Nyai.
Dan di sungai itu kamulah penunggunya.
Kamu berusaha menarik aku ke dalam.
Aku melawan, aku meronta.
Tapi pada saat aku melawan,
Banyak sekali tangan-tangan yang menahan kakiku.
Sehingga aku tidak bisa keluar dari situ.
Tidak usah dilanjutkan.
ceritamu begitu meragukan
aku akan menanggungmu
Kan.
Aku benar-benar minta maaf nih.
Panggil saja aku Darasuta.
Nyai, sepertinya Tuan Adolf Peter sudah pulang.
Aku tinggal sebentar.
aku sudah pulang
Baik.
Tuan Aldo bawa kita ke tendanya.
Tuan Alfiter.
Tuan Aldo kepatuk ular.
untung tidak apa apa

Akibat Tuan tidak mengikuti nasihat aku.
Semoga itu menjadi pelajaran berharga untuk Tuan.
oh gadis ini
Oh.
terima kasih nek
Yang bersama.

Siapa?
apa itu anggaran padanya
Dia bisa di sini?
Saya mengucapkan banyak terima kasih atas bantuannya.
Sepertinya ini sudah saatnya saya untuk pulang.
Hutan ini terlalu berbahaya, banyak binatang buas di sini.
Tidak baik kalau Nyai pulang sendirian.
Dalang Kibar, antarkan Nyai pulang.
Lalu bagaimana dengan Tuan? Tuan kan sedang sakit.
Saya tidak bisa meninggalkan Tuan.
Ada Mak Lampir yang merawat Eik.
Oh, pergi saja Alang Kibar.
Baik, Mak. Kalau gitu saya permisi, Tuan.
Ayo antarkan ke tempat.